Tapi kan gue ada di sini.
Gue mau bantuin lo, usus goreng.
Biar lo ketemuan sama ibu gak sendirian.
Biar ada gue di situ.
Lo ngerasa bersalah sekarang?
Lo baru sadar kalau semua ini salah lo.
Mudah-mudahan setelah istirahat dan minum obat ini.
Kondisi Putri makin baik.
Bu Nawang kenapa belum dandan ya?
Bu Nawang tahu kan kalau.
Kita malam ini mau dinner?
Kita nggak bisa dinner.
Pak. Hah?
Gak bisa dihindar.
Why?
Saya lagi ada musibah.
Ada apa, Bu?
Ini cuma masalah keluarga.
Ya nggak apa-apa.
Ibu bicara aja, ada apa nggak apa-apa.
Anak saya itu udah lama nggak kuliah, Pak.
Tapi dia rahasiakan semua itu dari saya.
Jadi maksud ibu?
Anak ibu dikeluarin dari kampus atau?
Atau gimana sih?
Saya tuh nggak tahu.
Tepatnya alasannya ya, Pak, ya.
Kenapa gitu loh masalah ini tuh menimpa saya.
Anak saya tuh malah kerja, Pak.
Untuk bisa kuliah lagi.
Tapi dia nutupin semua itu dari saya.
Jujur ya, Pak.
Saya tuh sangat sedih dan kecewa sama anak saya.
Bu Nawang jangan sedih begini.
Saya juga ikutan sedih.
Jujur, Pak Remon.
Saya sangat merasa kecewa.
Saya tuh benar-benar ngerasa gagal jadi orang tua.
Bu Nawang itu ibu yang hebat sekali.
Saya percaya itu.
Kalau nggak gini aja.
Anak ibu saya rekomendasiin di kampusnya anak saya.
Saya akan garansi.
Sih.
Kalau anak ibu akan lulus tanpa hambatan.
Saya akan garansi.
Jangan ya, Pak, ya.
Saya nggak mau ngerepotin Pak Raymond.
Saya tuh cuma nggak habis pikir ya, Pak ya.
Kenapa anak saya nutupin semua ini dari saya?

saya tuh cuma gak habis pikir ya pak ya
Itu bikin saya mikir kalau ada masalah lain dibalik semua ini.
Perasaan Bu Nawang seperti apa.
Saya paham sekali.
Dan kalau Bu Nawang tidak keberatan,
Boleh saya bicara kepada Putri?
ibu tenang aja
Ibu tenang.
Saya akan bicara sebagai sosok.
Putri, ibu akan jujur sama saya.
Kenapa dia dikeluarkan dari kampusnya?
Gak usah ya, Pak Remon.
Saya nggak mau ngerepotin Pak Remon.
Dan biar saya selesaikan sendiri ya, Pak.
Begitu juga sebaliknya.
Kita akan jadi keluarga yang satu.
Biar saya yang bicara.
Kepala gue sakit banget.
Ibu di mana ya?
Gue harus jelasin semuanya sama ibu.
Pak Regar minggir dong.
Saya harus ketemu sama usus goreng.
Kalian tidak boleh ganggu putri saya.
Tapi dia kasihan, Pak Regar.
Dia butuh saya.
Minggir deh, Pak Regar. Juga mau masuk.
Pak Regar minggir ya.
Justru saya yang harus tanya kamu.
Kok kamu keluar sih?
Harusnya kan kamu di dalam istirahat.
Mereka berdua berisik ya?
Ke depan jalan sebentar.
Lo butuh apa?
Gue baik-baik aja.
Mendingan kalian berdua pulang deh.
Balik lo sekarang.
Maksudnya kalian itu juga lo ikut pulang.
Kalian itu lo.
Dengan segala kekulkasan lo itu.
Balik dari sini.
Gue tuh tinggal di sini ya.
Itu rumah gue.
Itu rumah saya kali.
Bayar kontrakan juga.
Enggak kamu Prince.
Bawa pangeran pulang ya.
Tapi kan gue ada di sini.
Biar lo ketemuan sama ibu gak sendirian.
Biar ada gue di situ.
Lo ngerasa bersalah sekarang?
Lo baru sadar kalau semua ini salah lo.
Please gue mohon kalian berdua sama-sama pergi aja.
Biar gue nyelesain masalah gue sendiri.
Ya, kalian pulang berdua.
Kalau saya sih tadi dititipin Bu Nawang untuk jagain kamu, Put.
Pak Regar pulang aja biar bisa istirahat.
Saya gak apa-apa kok sendiri.

Pokoknya saya selalu ada untuk kamu.

iya pak makasih
Pak Regar aja duluan.
Saya mau di sini temenin usus goreng.
Mendingan lu pulang sekarang sama Pak Regar.
Biar gue yang nemenin Putri.
Mendingan lo aja yang balik deh.
ini gak ada hubungannya sama lo ya
jelas ada hubungannya sama gue kok
lebih butuh gue lah

Bukan urusan lo.
Kamu juga ikut urusan gue.
Kan.
Putri marah, pintunya dibanting.
Putri marah banting pintu.
Saya masih ragu ya, Pak Remon.
Perlu ngobrol juga ketemu sama anak saya.
Ibu Nawang tenang aja.
Anak saya kan perempuan juga.
Anak ibu pasti akan jujur sama saya.
Dan saya yakin.
Anak ibu pasti akan terbuka sama saya.
Gara-gara lo usus goreng jadi ngambek.
Susah ya buat pergi dari sini.
Better you go home, Rizky.
Nanti kalau ada apa-apa.
Denger kan kata Pak Regar?
Balik lo sekarang.
Kamu juga, Prince.
Nggak datang juga.
Saya kunciin kamu di luar.
Tenang aja, Pak Regar.
Saya akan balik kok.
Setelah manusia kulkas ini cabut dari rumah ini.
Come on. Go.
Lo tunggu gue kalahin lo, Ran.
Gue bakal menangin pertarungan itu untuk Putri.
Setelah pertarungan nanti.
Lo akan menjauh dari Putri untuk selamanya.